Ada di sini? Seharusnya kamu berada di istana Pajajaran.
Selasi, maafkan aku.
Aku tidak bisa menyelamatkanmu.
Justru kamu yang menyelamatkan aku.
Maafkan aku, Selasi.
Yunda jangan minta maaf.
Bisa selamatin Yunda.
Bunda dan Raka.
Juga pernah menyelamatkanku.
Selasi belum bisa menjadi anak yang berbakti.
Bunda, kalau aku mati.
Aku masuk surga nggak?
Aku tidak ingin.
Aku tidak ingin pulang ke istana, Yunda.
Tempatku bukan istana.
Tempatku bersama ayah.
Kepada kalian. Selasi. Selasi. Selasi, bangun.
Selasi. Selasi. Selasi, bangun. Selasi. Selasi, bangun. Selasi.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Kau
Aku
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Aku
Hiji, dua, tilu. Udah belum? Hiji, dua, tilu, empat, lima, genep.
Sabaraha sih? Banyak. Banyak. Ji, dua, tilu, opat. Banyak.
Siraling, kamu tahu si Amin?
Ke mana? Itu yang.
Masa saya yang
Heh, kasih tahu, saya laporin.
Si Prabu loh. Nah, tadi itu dah. Ke sana? Ya, ke situ. Makasih, Surali.
Cing lagi kamu. Kamu. Ah, info jongklok lu. Dasar atuh da mau.
Kasih tahu saya teh pinteran atuh. Pan saya mah jujur.
Tadi teh larinya ke sana. Udah, Ki Aman.
Kalau gitu mah dia hukum, si Curaling hukum.
Sina jadi kucing. Dia jadi kucing. Heeh. Saya. Ya. Saya ngumpet. Ya, kamu yang jadi kucingnya. Ya, ya. 1, 2, 3, 4.
Kecepatan. Sabaraha tuh hitungannya?
Yang lama. Yang lama. Satu. Dua.
Prabu kamana ya? Amuk Masrul.
Tiga. Itu ari kamu. Bukan gitu ngitungnya, kelamaan eta mah tuh. Aduh, tadi teh saya suruh ngitung.
Lama, ya saya lama ngitungnya.
Curaling mah. Jangan dimarahin atuh karunya. Kamu yang
Salah kamu teh. Ayo cepat. Ya. Ayo cepat. Jadi gimana gitu?
Hitungannya yaitu seperti yang sedang.
Sedang saja. Bagaimana? Ya. Satu, dua, tiga, empat, lima, genep.
Astagfirullahaladzim. Curaling disangka.
Sampah. Ya Allah.
Balapati, kenapa kamu ada di sini? Seharusnya kamu berada di istana Pajajaran.
Aku, Gusti. Aku diperintahkan.
Diperintahkan oleh Gusti Ratu Subang Larang.
Untuk membantu Prabu Siliwangi. Kalau Balapati bodoh masih.
Dia bisa.
Lihatlah Gusti Amuk Marugul. Seperti
Inilah saat yang tepat untuk kita menggempur Siliwangi.
Balapati, kamu jangan gegabah.
Kamu harus mengikuti semua perintahku, Balapati. Faham?
Apa sebenarnya yang direncanakan oleh Prabu Amuk?

Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku

kita bukan mafia